Masak masakan.

lo pikir masak gue jahat
Banget sih. Lu tuh seenaknya banget ya jadi.
Kalau emang lo gak mau ngikutin peraturan sih ya.
Itu mulu ancamannya.
Kalau gue pribadi sih ya.
Mau perjanjian itu tetap lanjut atau enggak.
Gue gak peduli.
Kalau gitu masalahnya selesai dong.
Perjanjian batal, terus lo usir aja dia.
Nah, hidup lo kan bakal tentram lagi tuh.
Iya sih, Intan.
Tapi masalahnya tuh.
Pengen tetep ngejalanin perjanjian itu.
Soalnya nyokap gue lagi butuh duit banget.
Mana lagi gak ada duit.
Makanya nyokap gue tuh pengen banget.
Dapetin 1 miliar.
Aja deh.
Kalian ini gimana sih?
Masa bosnya pergi ke mana tuh gak ada yang tahu?
Sebenarnya kalian ini kerjanya apa sih?
Kalau nggak ada yang mau ngomong juga.
Kalian semua saya pecat.
Bapak mau refreshing.
Gak tahu, Bu.
gak tahu juga
tak bisa ku lupakanmu
oh sehari ku
Tak bisa ku lupakanmu.
Walau sedetik pun.
Bayangmu selalu Woi, malah tidur dicariin juga. Ayo pulang.
Balik gue.
Males aja. Males ketemu si Pandu yang tingkahnya aneh-aneh aja.
Ngadepin masalah ini sendirian.
Apaan sih, kenapa jadi bawa-bawa nyokap gue coba?
Tak, peraturan itu kan pasti ngerepotin semua orang kan?
Termasuk nyokap lo.
Sebel juga lah.
Kalau gitu lo jangan lari dari persoalan.
Mengapa harus begini?
Duduk sini.
Gak sopan duduk di situ.
Orang-orang itu selalu terfokus pada peraturan yang sangat membosankan.
Harus di meja makan.
Itu enak banget rasanya.
Ya di mana aja.
Sesuai dengan hati kita.
Yang penting kita merasa.
Tapi gak sopan juga kan duduk di atas lemari.
Bukain pintu dong.
Eh, kakak cinta udah dateng.
Dulu ya, aku sama keluargaku tuh.
Di rumah ini sering banget main pahlawan superhero.
Supaya memotivasikan kita.
Kalau kita tuh harus menjadi pemberani.
Iya, dan sekarang Kakak Cinta harus bergabung bersama kita.
Udah gila ya kalian ya.
Ini tuh udah keterlaluan tau gak?
Dipikir keluarga kita ini kayak badut apa?
Seenaknya ngejadiin kita ini lelucon dia.
Terus gimana lagi kalau perjanjiannya batal?
Gak dapat uang.
Aduh mah, kenapa sih keluarga kita jadi kayak keluarga pengemis gini?
Kita tuh kayak udah kehilangan harga diri tuh gak?
Kita tuh masih punya harga diri, Ma.
Jangan mau dijadiin pengemis kayak gini.
Sekarang aku tanya ya sama mama.
Mama lebih milih batalin perjanjian itu atau aku keluar dari rumah ini.
Ya, besok Papa kan pulang dari kepolisian.
Gak mungkin gak ada yang tahu.
Gak ada petunjuk apa yang bisa nunjukin di mana itu si Pandu?